Marah-marah, ngomel-ngomel. Lain ngomel-ngomel, cuman ngasih tahu. Untung kopernya dikunci.
Kalau enggak, udah ludes semua.
Nggak sampai 50 ribu.
Kamu teh sekarang udah gede.
Udah mau SMA.
Alhamdulillah sekolah Febri lancar, Bu.
Udah punya pacar belum?
Mana boleh sama bapak.
Bapak masih suka genit nggak?
Iko? Mas Suha. Baru sampai? Iya, Mak. Sore amat nyampainya.
Ya itu pesawatnya delay. Makanya Iko capek mau istirahat dulu.
Tolong dijagain ya.
Dikembaliin atuh, Ayah.
Iya, sebentar atuh mah.
Ayah teh masih capek.
Harus sekarang, Ayah, nggak bisa ditunda-tunda.
Ini teh koper Ceu Ikoh.
Bisa habis kita kalau sampai ada barang yang hilang.
Kayak gak tahu aja Ciko kayak gimana.
Entin tukang warung itu?
Emang Bapak masih suka ke warung?
terakhir yang kata iya pak
Mikirin kamu pulang waktu itu sih.
Tapi bener kan udah gak genit-genit lagi?
Aa mah setia sama Esi.
Kalau Aa genit-genit lagi.
Nggak boleh puasa.
Pulang belum ya, Roy?

Udah pulang belum?
Rumah siapa, Ceng?
Ya ampun, Doi.
Esi kan istrinya Akum.
Pulang ke rumah Akum.
Iko kan istrinya Dadang.
Pulang ke rumah Dadang.
Dari Arab udah pulang belum mereka ke rumahnya Dadang?
Ya mereka doi, Dadang.
Akum sama Kang Dadang udah pulang apa belum dari jemput Esi sama Iko?
Nah, itu kamu pinter melehoi.
Ya kamu ngomongnya muter-muter sih, Ceng.
Saya jadi bingung.
Kan kita udah ada di Ciraos.
Gak perlu pulang.
Yang di Arab itu kan istri-istri kita.
Hormatin aja sekalian sayangnya doi.
Matiin aja doi, mendingan doi.
Aduh, mudah-mudahan puasanya tahan sampai Lebaran.
Kamu nanya dijawab gitu.
Tang, sendal atuh dicopot dulu.
Eh, mau dibawa ke mana koper saya?
Cepat ambil kopernya, Pak.
Enggak atuh Kang Dadang.
Dibuka aja belum.
Kan pakai kunci.
Pura-pura ketukar gitu biar bisa diambil barang-barang saya semuanya.
Uli aja baru tahu, Ce, kalau kopernya tertukar.
Alah, itu bisa-bisanya si Uli aja.
Ya udah, Ce, saya pamit.
Nah, kalau yang itu mah digeret aja.
Gak usah diangkut.
Sandal kamu itu dipakai.
Maaf atuh Ma, tadi buru-buru.
Pakai harus ketukar segala.
Perasaan udah kawin lama.
Salah we soal selera mama.
Mama mah baru datang juga udah marah-marah, ngomel-ngomel.
Cuma ngasih tahu.
Untung kopernya dikunci.
Kalau enggak, udah ludes semuanya.
Pan papa tahu si Uli teh jarang punya barang bagus.
Jangankan barang bagus mah.
Barang jelek aja dia jarang punya.
Nah itu, Papa nggak tahu sih apa isinya.
Oleh-olehnya ada tas.
Perhiasan lagi, emas-emasan.
Orang-orang teh harus tahu.
Banyak ya, Mas.
Baju-baju, ah pokoknya mah banyak lah.
Udah habis semuanya, Pak.
Mahal-mahal ya mah, bagus-bagus.
Selera mama mapan berkelas.
Ini parfum teh buat papa.
Ini mah buat cewek.
Ada buat papa nih parfum.
Kecil tapi enak.
Nah, kalau buat.
Nggak di sini buat Debbie mau oleh-olehnya.
Abu-abu gajah ya.
Ada banyak pokoknya mah.
Barangnya bagus-bagus, mahal-mahal ya, mah.
Kan papa tahu mama mah berkelas seleranya.